Pemerintah Indonesia kembali mengubah masa karantina bagi pelaku perjalanan dari luar negeri menjadi 5 hari di tengah lonjakan kasus COVID-19.
Menurut Menko Kemaritiman dan Investasi Indonesia Luhut Binsar Panjaitan, aturan baru ini hanya diterapkan bagi mereka yang sudah mendapatkan vaksin lengkap.
Sementara bagi para pelaku perjalanan luar negeri yang baru mendapatkan vaksin dosis 1, tetap menjalani karantina selama 7 hari.
Perubahan masa karantina dilakukan berdasarkan penelitian terbaru Badan Kesehatan Dunia WHO yang menyatakan masa inkubasi varian Omikron sekitar 3 hari.
Hingga kini pemerintah menyatakan masih melakukan pengetatan di seluruh pintu masuk kedatangan dari luar negeri.
Upaya ini dianggap yang paling baik dalam mengurangi sebaran kasus importasi Omikron di Indonesia.
Kami juga mendapatkan data bahwa pengetatan pintu masuk berhasil menahan laju masuknya Omikron ke Indonesia. Namun perlu ada perubahan strategi seiring dengan lebih tinggi.

Varian PPLN adalah Omicron, dan berbagai riset telah menunjukkan bahwa inkubasi dari varian ini berada di sekitar 3 hari.